Guna mengantisipasi situasi darurat,
Pemerintah Kota Surabaya menyiapkan ruang pusat pengendali.
Lebih dari 500 CCTV dipasang.
Untuk memantau seluruh wilayah kejadian di Surabaya.
Inilah ruang pusat pengendali yang baru diresmikan.
Oleh pemerintah kota Surabaya.
Ruang pengendali ini menjadi tanggung jawab.
Satuan Pelaksana Penanggulangan Bencana.
Atau Satlak PB Kota Surabaya.
Dalam ruangan ini kondisi Surabaya bisa dipantau.
Dari 583 kamera pemantau.
Sehingga jika ada sebuah kejadian seperti kebakaran,
Kecelakaan, bencana alam, dan aksi kejahatan.
Maka petugas bisa langsung memberikan bantuan dengan cepat. Ide awalnya kan memang responnya cepat, kemudian memberikan pelayanan ke warga Surabaya. Ya, teman masih ada beberapa hal-hal teknis yang perlu kita perbaiki dulu sebelum nanti benar-benar bisa manfaatnya benar-benar terasa.
Di dalam ruangan ini ada petugas yang menerima laporan warga.
Yang telah menghubungi telepon darurat 112.
Warga kemudian didata namanya.
Alamat, nomor telepon, dan jenis laporan.
Data yang sudah dilengkapi dan disimpan.
Akan secara otomatis terintegrasi dengan seluruh dinas.
Tujuannya agar bantuan yang berhubungan.
Dengan sebuah kejadian bisa segera diberikan.
Titik merah ini merupakan pemadam kebakaran.
Kemudian titik kuning ini berarti rumah sakit atau puskesmas.
Dan titik coklat ini merupakan pos polisi.
Titik warna-warni ini nantinya akan memudahkan operator.
Untuk mengirimkan bantuan berupa tim medis, polisi,
Dan pemadam kebakaran yang terdekat dengan pelapor. Pak, yang paling sering terjadi.
Ruangan kendali ini sebelumnya sudah ada.
Namun kini diperbarui di lantai 2 Gedung Siola.
Melalui ruangan ini, segala aktivitas dan obyek vital akan terpantau.
Kanzata Marindora, Surabaya.